Bentrok dua kelompok masyarakat pecah saat masyarakat Desa Terantang
Yang menduduki lahan sawit diusir paksa sekelompok orang bersenjata tajam.
Akibatnya puluhan warga terluka akibat lemparan batu.
sabetan benda tajam, hingga pukulan benda tumpul. Sementara petugas keamanan yang berada di lokasi tidak mampu berbuat banyak karena kalah jumlah. Bentrok dua kelompok masyarakat ini dipicu konflik dualisme kepemimpinan Koperasi Unit Desa atau KUD produsen Ioba Samo Desa Terantang. Warga Desa Terantang menduduki lahan sawit setelah Pengadilan Tinggi Pekanbaru mengabulkan gugatan atas kepemimpinan Ketua Koperasi lama bernama Herma Yalis pada 10 Mei 2022 lalu. Meski kalah di tingkat banding, pengurus koperasi sebelumnya tidak mau melepaskan pengelolaan kebun kepada pengurus koperasi yang baru dengan alasan
di tingkat kasasi. Kami memblokir lahan itu, tujuan kami bukan untuk ingin mengambil lahan tersebut, tapi kami cuman kan ini sedang dalam berperkara dan satu orang pun tidak boleh mengambil buah sawit, baik dari pihak kami maupun pihak mereka. Dan ketika mereka menang di PN Bangkinang. Dikonfirmasi Selasa siang, Kabid Humas Polda Riau membenarkan peristiwa tersebut.
Polisi saat ini telah menangkap 17 orang penyerang warga. Kami komitmen untuk menangani kasus ini dengan menegakkan hukum seadil-adilnya. Siapa pun yang terlibat akan kami tindak secara terang. Ya, diduga terkait dengan Kini kasus tersebut telah ditangani Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Riau dan Polres Kampar guna penyelidikan lebih lanjut.